Jauh sebelum dunia mengenal seniman lukis legendaris.
Seperti Raden Saleh, Leonardo da Vinci, atau Salvador Dali.
Bakat-bakat artistik menorehkan cairan berwarna di medium dinding batu.
Sudah lebih dulu dikenal oleh nenek moyang kita.
Hal ini terlihat dari gambar cadas prasejarah yang dibuat oleh nenek moyang.
Ribuan tahun lalu, di permukaan batu yang keras,
Baik dalam bentuk lukisan, goresan, maupun cukilan.
Mahakarya prasejarah ini ditemukan di gua-gua atau lereng batu.
Gambar cadas berbentuk cap tangan, figur manusia, satwa, perahu,
Maupun garis geometris ini ditemukan di 400-an situs yang tersebar di gua,
Tebing pantai, pulau karst, sampai bongkahan batu besar.
Di Sumatera, Kalimantan, Sulawesi, Maluku, juga Papua.
Agar generasi kini mengenal hasil karya nenek moyang yang luar biasa ini.
Direktorat Pelestarian Cagar Budaya dan Permuseuman.
Direktorat Jenderal Kebudayaan, Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan Indonesia.
Menggelar pameran bertajuk Gambar Cadas Prasejarah di Indonesia.
Pameran yang digelar di Atrium Bintaro Jaya Xchange Mall ini.
Berlangsung sejak 12 September lalu hingga 20 September.
Di sini dipamerkan foto-foto, film pendek, juga instalasi interaktif bertema gambar cadas.
Kepada CNN Indonesia, fotografer, juru kamera, sutradara yang menyiapkan parade foto dan film pendek untuk pameran ini.
Menyatakan misinya untuk menyampaikan bukti historis kepada masyarakat agar mereka peduli dan turut melestarikannya.
Misi kita adalah supaya masyarakat
Generasi yang terus bergulir ke depan itu tidak melupakan bahwa di Indonesia ini.
Punya menyimpan bukti-bukti prasejarah yang usianya jauh lebih ke depan, lebih ke belakang.
Jadi buat saya itu misi penting.
Ya. Saya berharap dari tayangan ini, dari karya ini.
Masyarakat Indonesia bisa mengenal negaranya sendiri, bahwa kita punya kekayaan alam dan isinya sangat luar biasa.
Dan mudah-mudahan melalui karya ini kita bisa tidak sekedar menikmatinya saja, tapi kita bisa menjaganya.
Pesan yang ingin saya sampaikan dari foto-foto yang saya buat ini.
Bahwa kita punya kekayaan yang tak ternilai.
Yang membuat orang penasaran akan datang ke sana sehingga mereka tahu betul bahwa mereka peduli dan mereka akan menjaganya.
Sementara bagi pengunjung, pameran ini sangat bernilai positif.
Tak hanya menyebarkan edukasi dan pengetahuan.
Melainkan juga hiburan yang menyenangkan, baik bagi orang dewasa maupun anak-anak.
Positifnya luar biasa untuk generasi muda zaman sekarang.
Anak-anak melihat dari banyak sisi.
Dia tahu di Indonesia ini banyak sekali sesuatu yang luar biasa yang telah dilakukan oleh manusia zaman dahulu.
Dan kami untuk orang tua, selain kami bisa berjalan-jalan di mall ini, tapi juga ada sisi edukasi.
Sehingga kami mendapatkan pelajaran yang berarti, khususnya memperkenalkan apa yang pernah ada di Indonesia.
Kalau buat pameran ini keren banget ya.
Apalagi kita kalau sebenarnya buat orang yang nggak mempelajari prasejarah.
Akhirnya mereka tahu bahwa di Indonesia itu ada lukisan gua loh.
Apresiasi masyarakatnya juga.
Kalau yang ke sini itu apa ya, mereka itu apresiasi banget.
Banyak tanya-tanya juga, ini dari mana, kok ini bisa kayak gini, gimana caranya. Ya.
Intinya keren banget, moga.
Bakal lebih diperbanyak yang kayak gini, konten kayak gini.
Melihat pameran seru ini, kita bisa mengetahui cara nenek moyang yang merupakan bangsa Austronesia.
Atau ras Mongoloid, menyampaikan pesan melalui simbol-simbol.
Kini menjadi tugas kita bersama untuk melestarikan mahakarya gambar cadas karya nenek moyang kita.